Rumah Sakit Terapung Satria Airlangga resmi beroperasi di Pulau Bawean, Gresik.
Kapal yang dibangun oleh alumni Fakultas Kedokteran Universitas Airlangga Surabaya ini.
Akan memberi bantuan pengobatan gratis bagi masyarakat miskin yang tinggal di pulau terluar dan terpencil di Indonesia.
Kapal pinisi Kesatria Erlangga sepanjang 27 meter dan lebar 7,2 meter.
Yang dijadikan rumah sakit terapung ini akhirnya resmi beroperasi.
Setelah merampungkan perlengkapan dan peralatan medisnya di Surabaya.
Kapal ini langsung berlayar ke Pulau Bawean, Gresik.
Kehadiran kapal rumah sakit terapung ini pun disambut gembira warga Bawean.
Yang selama ini kurang mendapat perhatian dari segi kesehatan.
Sejak sandar di dermaga Sangkapura 27 Oktober lalu.
Masyarakat setempat terus berdatangan untuk berobat.
Kini para pasien dari Pulau Bawean.
Tak perlu menyeberang ke Jawa untuk berobat.
Setidaknya untuk beberapa hari ke depan, warga Bawean akan dilayani dokter spesialis.
Kalau sakit parah itu pergi ke Jawa, Pak.
Harus nyebrang dulu ya?
Oh, harus ke Jawa.
Kemarin-kemarin itu saya di rumah sakit Bundur lama.
Di rumah sakit ini kan nggak ada apa itu ronsenan, apa itu nggak ada.
Seperti rumah sakit pada umumnya.
Kapal ini dilengkapi berbagai peralatan medis dan dokter spesialis.
Ruangan dalam kapal pinisi ini disekat menjadi beberapa bagian.
Salah satunya berfungsi sebagai ruang operasi dan anestesi.
Interior ruang pemeriksaan juga didesain selayak mungkin untuk kenyamanan pasien.